Oh, bukan, Bu, bukan. Ini anak hilang.
Rencananya setelah ini saya mau mengantar dia ke kantor polisi.
Kasian Mas siang-siang begini dibawa ke kantor polisi.
Kalau nggak keberatan, biar saya aja yang ngantar ke kantor polisi.
Oh, enggak. Yang penting dia sampai ke rumah orang tuanya.
Pasti, Mas, pasti akan nyampe ke orang tuanya.
Ya, Mas. Adik kecil, kok sendirian? Mamanya mana? Ada. Loh, kok nggak ada? Kasihan.
Lalu ditangkap. Tak cicak di dinding, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Ih, anaknya lucu banget, Mas.
Kamu membawa Om keberuntungan.
Sebagai tanda terima kasih, kita beli roti.
Anak lucu kayak kamu, kok nggak ada yang nyari ya?
Oh ya, kamu inget nggak rumah kamu di mana?
Dasar anak kecil.
Udah, habis makan.
Kita nyari duit lagi.
Untuk bayar taksi ke kantor polisi.
Biar kamu nanti ada yang nganter pulang.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Kita ke sana aja yuk. China!
jangan lupa komen ya
ibu aduh kemana dong
Kamu itu cantik sekali, sayang.
Sesuai dengan anaknya.
Cantik, kamu cantik sekali.
Oh, bukan, Bu, bukan.
Rencananya setelah ini saya mau mengantar dia ke kantor polisi.
Kasian Mas siang-siang begini dibawa ke kantor polisi.
Kalau nggak keberatan, biar saya aja yang ngantar ke kantor polisi.
Oh, enggak.
Yang penting dia sampai ke rumah orang tuanya.
Pasti, Mas, pasti akan nyampe ke orang tuanya.
Adik manis, kamu mau pergi sama Eyang?
Lihat anak ini gak, Mas?
Enggak ngeliat, Bos. Duh,
lihat kak mas
Pada nggak ngeliat semua.
Ibu lihat anak ini nggak?
Oh, ini kan anak kecil yang tadi ngamen di taman sana.
Yang bener, Bu.
Kata ibu ini, Shaina ada di sana lagi ngamen.
Ibu yakin yang ini anaknya? Yang ini?
Bener di sana bener.
Ini nih, Pak.
Itu adik saya, Bang.
Itu terus anaknya.
Ke mana bang larinya bang?
Ini adik saya.
Ini adik saya, Bang.
Iya, Pak, ini adik saya.
Ini kita semua udah nyari-nyari, Bang.
Tadi abang lihat.
Dari tadi tuh saya bingung.
Sekarang anaknya ada di mana, Pak?
Di mana, Bang? Buruan.
Iya Pak, di mana Pak?
Dibawa ibu-ibu ke kantor polisi.
Kalian susul aja.
Ah, itu tuh mobil.
Ya, itu.
Nah, itu Pak.
Kasian anak seperti kamu harus hidup di jalan.
Daripada ke kantor polisi terus nanti kamu dimasukin ke panti asuhan.
Lebih baik kamu tinggal sama Eyang saja ya.
Eyang akan jamin hidup kamu pasti enak.
Sena!
Jaina!
Aduh, Shaina. Aduh, aduh itu.
Aduh. Siapa?
jangan tunggu ya
Nggak sempet baca gue.
Gue juga gak liat, Ril.
Gini aja deh, mendingan sekarang.
Sekarang kita ke kantor.
pak ke kantor polisi ya pak
Cepetan ya, Pak.
Tidak ada laporan penemuan anak hari ini.
Minta ciri-ciri anak itu.
Dan kami akan mengusahakan untuk menemukan anak ini kembali.
Dan mungkin akan lebih baik kalau orang tua kalian yang datang untuk menemui kami.
Kita bukan kakak kandungnya, Pak.
Terus kita pungut.
Jadi dia nggak punya siapa-siapa.
Pak Polisi jangan tangkep.
Kami semua tuh cuma takut.
Kalau terjadi sesuatu yang buruk sama Shaina.
Tolong kami untuk menemukan anak itu.
Kami mohon pertolongannya ya, Pak.
Dia itu udah seperti adik kami sendiri, Pak.
Akan kami usahakan.
Sena, ini rumah Eyang Putri.
Sekarang ini jadi rumahmu.
Nanti kamu akan tinggal di sini bersama Eyang Putri.
Sekarang kita masuk.